Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Seperti biasa nih kami hadirkan segmen One Minute Tips untuk Anda.
Nah, tips pagi ini seperti yang tadi sudah saya sampaikan adalah membuat bubur Manado.
Ini kan bubur yang sebetulnya enak banget ya.
Tapi jarang sebenarnya kita dapetin bubur Manado.
Karena tukang bubur yang biasanya lewat di kompleks kita.
Biasanya buburnya bubur Jakarta atau bubur Sunda gitu.
Padahal bubur Manado ini enak banget.
Iya, dan bahan-bahannya juga sebenarnya gampang ya.
Ini kalau kita lihat nih ada sudah lengkap di sini.
Ada satu sebenarnya yang kurang, itu daun kemangi.
Biasanya saya kalau bikin di rumah itu pakai daun kemangi biar lebih wangi.
Cuma kalau kita lihat yang ada di sini, ini ada ubi merah ya.
Terus ada juga bayam.
Dan ini sebagai pelengkap ikan teri.
dan juga sambal. Ikan teri.
Sambalnya sih boleh.
Sambal apa aja.
Kita udah bikin.
Ini buburnya sudah jadi ya.
Kalau bikin bubur sih saya yakin juga ibu-ibu di rumah sudah tahu.
saya lihat dulu
Nah, ini buburnya pemirsa.
Kayak biasa aja ya.
Bikin bubur biasa ya.
Biar anget gitu.
Kemudian kita masukin nanti bareng-bareng di sini adalah ubinya dulu.
Ya? Iya, ubi dulu. Kita.
Masukin. Mau.
Cabenya juga boleh nih dipotong agak sedikit kecil agar lebih gampang masak nantinya. Lebih
Mungkin kecampur sama lapar kayaknya ya.
Kalau mau lebih mewah kasih sapi juga boleh.
Semuanya masukin ya.
Atau dikasih sosis, dikasih macam-macam ya.
Terus berikutnya jagung nih. Jagung. Jagung.
Berikutnya jagung yang dimasukin.
Karena bayam kita belakangan aja ya.
Biasanya kalau bubur Manado.
Kalau bukan bayam, kasih kangkung.
Atau dua-duanya juga boleh. Ada sayurannya ya.
Yang membuat berbeda sih bubur Manado dengan bubur yang lain ya.
Dan ini juga sebenarnya bagus loh untuk makanan pendamping ASI.
Kemarin anak saya kasih bubur Manado, cuman bedanya nggak dikasih ini. Oh gitu ya?
Oh, nggak dikasih penyedap dan juga Garamnya. penyedapnya ya.
Ini kayaknya sudah, bayamnya mau dimasukin sekarang saja?
Ini dulu deh ya.
Jangan banyak-banyak ya.
Sedikit aja karena bahan-bahan. Banyak-banyakin
Waktu lagi iklan aja nggak apa-apa.
Kalau lagi on air gini nggak boleh.
Harus jaga image.
Diem-diem di belakang ntar nambah dua kali.
Nah, terus berikutnya ini bayamnya nih.
Tinggal bayamnya kita masukkan.
Yang sayur ini terakhir ya pemirsa ya.
Supaya nggak terlalu apa ya?
Atau mungkin bahasa yang lebih dimengerti oleh Anda, Meletot. Overcook ya.
Supaya nggak terlalu overcook.
Itu chef banget ya bahasanya ya.
Meletot ya kalau bahasa.
Meletot lah, ini ibu tahu lah itu meletot.
Di KBBI nggak akan ada ya meletot?
Tapi di istilah kita itu pasti ada meletot.
Nah, kita aduk-aduk aja.
Ini wanginya aja udah luar biasa.
Oke, ini sambil nunggu matang ya pemirsa ya.
Nah, udah jadi.
Iya, apalagi udah.
Dengar sejarah bubur Manado.
Mau berapa banyak, Neng, buburnya?
sedikit dulu aja nanti nambah
Biasanya kan kalau bubur gitu setengah aja.
Setengah aja, Bang.
Nah, cukup segini ya.
Ini nanti tinggal ditambah dengan ikan teri.
Dan juga sambelnya.
Dan bubur Manado ini juga warnanya menarik sekali ya.
Kalau kita lihat nih ada yang warna orange, warna kuning, warna hijaunya.
Warna merahnya kita tambah sambal.
Kita kasih ikan terinya.
Di sini pemirsa, ini yang bikin beda nih ikan teri.
Mau pakai sambal nggak?
Boleh pakai.
sambelnya bisa sambel apa aja
sambel apa aja
Nah.
Iya.
sambel apa aja
sambel apa aja
sambel apa aja
sambel apa aja
Terus kalau misalnya di rumah adanya labu juga bisa diganti.
Ubi merahnya jadi pakai lagi.
Kita santap dulu nih.
Dulu ya pemirsa di rumah nih.
Kayaknya sebenarnya emang untuk orang Indonesia tuh khas banget ya.
Sarapan tuh sarapan bubur gitu.
Ada crunchy-crunchy-nya dari.
Ini luar biasa nih pemirsa nih.
Harus dicoba di rumah ibu-ibu.
Bapak-bapak juga yang suka masak sekarang ya.
Iya, bikinnya juga cepet, tinggal cemplung-cemplung aja untuk sarapan keluarga di rumah.
Iya, dan murah ya, sehat pula.
Bubur, ubi, kangkung atau bayam.
Bisa kasih daun kemangi juga ya supaya wangi.
Dan jagung, selesai.
Dapet ya bubur nih.
Ya udah nih, sambil kita menyantap bubur.
Kita akan informasikan tentang
Para pemeran Avengers.
Nah, ini mungkin pemeran Avengers kalau makan bubur jadi lebih powerful.